Bakal calon wakil gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno melakukan kunjungan ke upacara Gotong Tapekong etnis Tionghoa.
Sandi menilai etnis Tionghoa berperan dalam peningkatan pertumbuhan ekonomi di ibu kota.
Sandiaga Uno melakukan kunjungan secara estafet dalam upacara gotong Tapekong etnis Tionghoa di kawasan Jakarta Barat.
Sandi juga tidak menampik bahwa kunjungan ini salah satu cara untuk menyapa serta merangkul kalangan etnis Tionghoa.
Etnis Tionghoa perannya juga ada di sektor kebudayaan, ada di sektor pendidikan, ada di sektor hukum, ada juga di sektor pendidikan politik.
Banyak sekali seperti Pak Kwik Kian Gie gitu menunjukkan bagaimana komitmen terhadap nasionalisme.
Jadi menurut saya ini adalah bentuk keberagaman kita dan saya bangga banget.